Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Mahfud MD menanggapi dengan santai wacana diduetkan dengan Prabowo Subianto pada Pilpres 2024.
Bahkan ia membiarkan isu tersebut mengambang di media sosial dan tidak terlalu serius ditanggapi.
Ditemui di Istana Kepresidenan Jakarta, Mahfud MD menjawab soal kemungkinan menjadi pasangan Prabowo Subianto.
Ia menyebut saat ini berfokus menjaga pemilu agar berjalan sesuai dengan rencana. Dan tadi untuk pemantapan
Ideologi warga sekarang ini diskusinya yang serius itu ada di tingkat partai yang resmi.
Kemudian ada di media dan medsos yang rame.
Medsos, media itu termasuk LSM, ormas-ormas, ya biarkan saja.
Saya kan tidak boleh masuk mengomentari itu karena saya termasuk petugas yang harus menjaga pemilu ini berjalan lancar sesuai dengan jadwal gitu aja. Tapi Pak Mahfud melihat.
tapi pak mahfud melihat